Selamat pagi, mari kita simak bagaimana informasi seputar mudik dalam Gomudik 2017.
Hingga Jumat malam, kemacetan panjang arus pemudik terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Masih tingginya jumlah kendaraan pemudik ini dari Jakarta ke arah Jawa Tengah dan juga Timur menjadi pemicu utama kemacetan ini.
Kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan 20 hingga 30 km per jam, bahkan laju kendaraan harus sesekali terhenti karena padatnya arus kendaraan.
Kemacetan juga terjadi karena adanya aktivitas pemudik keluar masuk rest area kilometer 57.
Hal berbeda justru terpantau di jalur arah sebaliknya atau arah Jakarta.
Kondisi jalan terlihat lengang, kendaraan yang melintas pun bisa melajukan kendaraannya hingga kecepatan 70 km per jam.
Sementara itu pada Jumat malam kepadatan arus mudik juga terjadi di salah satu ruas jalur selatan. Antrean kendaraan pemudik terjadi di kawasan Cagak, Nagreg, dan Cikaledong menuju arah Limbangan dan juga Tasikmalaya. Antrean di kawasan Cikaledong ini disebabkan oleh penyempitan
Jalan yang sebelumnya 3 lajur menjadi 2 atau 1 lajur saja. Sedangkan untuk ke arah Garut, kendaraan tidak terlalu padat, bahkan cenderung lengang. Dan salah satu titik kemacetan arus mudik di jalur selatan Cicalengka, Jawa Barat untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini.
Sudah ada laporan dari produser lapangan CNN Indonesia Aziza Hanum.
Selamat pagi Hanum, bagaimana kondisi terkini di sana?
Baik, selamat pagi Lady. Benar sekali saat ini saya tengah berada di jalur Cicalengka di Kabupaten Bandung.
Dan seperti yang bisa Lady saksikan sekarang di belakang saya bahwa kondisi lalu lintas ini masih ramai lancar, tidak terjadi kepadatan.
Namun tadi ketika perjalanan tim kami menuju sampai ke Cicalengka ini, kami melewati daerah Parakan Muncang.
Di mana terjadi sedikit kepadatan karena Parakan Muncang ini merupakan salah satu jalur alternatif untuk menuju Sumedang.
Dan apabila dari hasil pantauan kami di lapangan bahwa di Sumedang ini tengah terjadi kemacetan panjang.
Dan imbasnya sudah sampai ke jalur masuk alternatif Parakan Muncang tersebut.
Namun di sepanjang Cicalengka ini memang kondisi lalu lintas masih ramai lancar.
Dan benar sekali seperti yang tadi sudah Lady sampaikan, penyempitan jalan baru terjadi ketika pemudik ini memasuki wilayah Nagrog sekitar 1 km menuju Nagreg.
Dan karena bentuk kontur jalan yang berkelok dan juga jalanan yang begitu menyempit, akhirnya kemacetan pun terjadi. Tidak terelakkan sejak malam tadi memang di Nagreg sudah banyak terjadi antrian kendaraan.
Dan dari hasil data yang berhasil kami himpun dari Pos Induk Dishub Kabupaten Bandung.
Memang Hamin 2, sejak Hamin 2 kemarin jalur selatan Nagreg ini sudah terjadi penumpukan kendaraan.
Tapi penumpukan kendaraan ini ternyata didominasi oleh kendaraan roda 2.
Jumlahnya banyak sekali, Lady. Ini sekitar ada 106.237 motor atau kendaraan roda 2 dan ada 41.367 mobil, tidak sampai separohnya.
Jadi yang bisa kita lihat di sini adalah bahwa pemudik motor ini memilih waktu.
Lebih dekat dengan hari Lebaran untuk mudik begitu, karena memang hari terakhir kerja seperti kita tahu, hari terakhir kerja adalah Hamin 3 dari Lebaran dan Hamin 2 di jalur selatan ini pemudik motor mulai mendominasi.
Dan Anda bisa lihat barusan banyak sekali motor-motor yang melaju dengan kencang di belakang saya karena memang di sini lalu lintasnya masih begitu lancar.
Nanti begitu mereka sampai di depan arah Nagrek, Leles dan juga Pasar Limbangan, mereka akan kembali tersendat karena juga adanya pasar tumpah yang terdapat di
Begitu, Lady. Baik, terima kasih Aziza Hanum untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Cicalengka, Jawa Barat.
Dan demikian Gomudik pagi ini, sampai jumpa 1 jam mendatang.